Pemerintah resmi mengangkat Nike Widiawati menjadi Direktur Utama PT Pertamina.
Sebelumnya Nike menjabat PLT Dirut Pertamina Persero setelah Elia Masamanik mengundurkan diri.
Sebagai hasil rapat umum pemegang saham Pertamina Rabu pagi,
Kementerian BUMN memutuskan mengangkat Nike Widiawati sebagai Direktur Utama baru PT Pertamina.
Deputi Bidang Usaha Pertambangan, Industri Strategis dan Media Kementerian BUMN,
Fajar Harisampurno mengatakan pengangkatan Nike sesuai arahan Presiden, penilaian dan diseleksi bersama kandidat dari luar Pertamina.
Selain mengangkat dirut mulai 29 Agustus 2000.
Darmawan Samsu diangkat sebagai Direktur Hulu dan Kus Hartanto yang dulunya menjabat Direktur SDM Jasa Marga.
Kini sebagai Direktur SDM Pertamina.
Sebagai dirut baru Pertamina, Nicke juga mengatakan kesiapannya menghadapi tantangan ke depan.
Ke arah kemandirian energi nasional. Itu tantangannya satu.
Kalau dijabarkan akan sangat banyak, karena nanti penjabaran ke hulunya bagaimana, penjabaran ke kilang, dan penjabaran ke hilir.
Tapi dari keseluruhan ini adalah sebetulnya Pertamina adalah karena merupakan satu-satunya BUMN yang bergerak dalam bidang oil and gas di negeri ini.
Jadi memang kita harus berperan sangat dominan di dalam pemenuhan kemandirian energi nasional.
Terberat dan kalau saya melihat opportunity.
Karena banyak sekali yang dapat kita lakukan untuk peran tersebut.
Dan ke depannya kita harapkan, tadi juga disampaikan oleh Pak Dewan Komisaris.
Ke depannya diharapkan tidak ada pendadakan atau pergantian tiba-tiba dari direksi Pertamina.
Dan saya kira ini kita dari Kementerian BUMN selalu mengedepankan azas good corporate governance.
Jadi selama direksi dapat melaksanakan tugasnya dan sesuai dengan kepentingan dari negara, tentunya itu akan diteruskan.
Namun demikian, walaupun sudah baik, tetapi kalau ada di tempat lain memerlukan, kadang-kadang kita juga memerlukan di tempat lain dipindah.
Saya kira itu.
Dan diharapkan ke depannya nggak akan ada lagi perubahan-perubahan yang khususnya untuk Dirut ya, untuk Dirut Pertamina kita usahakan.
Oleh karena itu memang panjang sekali kemarin.
4 bulan supaya memastikan tidak ada perubahan lagi.
Nicke Widyawati adalah perempuan kedua yang menjabat sebagai orang nomor satu di Pertamina.
Perempuan pertama yang menjadi Dirut Pertamina yakni Karen Agustiawan pada 2000.
Sebelum Karen, Pertamina tak pernah dipimpin oleh seorang perempuan.
Dan berikut profil singkat dari Nike Widiawati.
Sementara itu, Nicke Widyawati menyebut ingin memaksimalkan peran Pertamina dalam kemandirian energi sosial.
Peningkatan produksi di hulu dan investasi menjadi tantangan utama yang harus dihadapi.
Nicke juga akan fokus pada pengurangan impor, implementasi kebijakan B20 dan percepatan pembangunan kilang. Jadi kan ini semuanya kita ada 6 rencananya kan.
Ada 4 RDM.
Dan 2 JRR. Yang.

Kita targetkan untuk tanda tangan kontrak EPC.
Dan juga seluruh early work mulai juga dikerjakan.
Itu adalah di Balikpapan.
Tadi kan tanya prioritas ya.
Kemudian yang kedua adalah.
Solve masalah lahan untuk JRR Tuban.
Jadi itu yang menjadi target tahun ini.
Yang lainnya, Cilacap dan sebagainya kita juga akan garap terus.
Tetapi kembali lagi, target harus jelas.
Dua target itulah yang kita kejar tahun ini.
Itu termasuk yang akan kita lakukan klarifikasi dan konfirmasi ulang.
Mengenai bagaimana kelanjutannya.
Karena kita juga harus berbicara dengan partner kita.
Kita harus tetap jalankan yang di Cilacap.
Balikpapan dan kenapa sih Balikpapan yang jadi prioritas utama?
Karena sudah siap semua, lahan sudah siap.
Kemudian fit juga sudah selesai.
Yang. Partner nggak, Bu?
Enggak. Jadi kita tetap akan jalan.
Itulah kunci kenapa kita bisa maju.
Wali kota tidak ada partner?
Nanti sambil jalan.
Jadi feed kita lakukan sendiri.
Pembelian EPC kita lakukan sendiri.
Nanti paralel kita akan mencari partner.
Jadi tetap kita akan lakukan.
Dengan atau tanpa partner kita akan jalan.
Tetap kita akan mencari partner.
Tetapi kita jalan, kami tidak akan menunggu sampai ada partner.
Karena ini tadi.
Kita sudah ketinggalan terlalu lama untuk pembangunan kilang ini.
Jadi kita harus prioritaskan.